Jangan-jangan Mike sama Resti orangnya itu-itu juga.
Jangan-jangan dia juga Epa yang ngajak Ubed ke Malaysia.
Ubed harus bayar 5 juta ke dia.
Katanya buat ke penyalur tenaga kerja. Ubed sempat ngasih 1 juta.
Dia ngakunya kerja di perusahaan pemasaran perumahan.
Waktu itu dia ngaku ada side job jadi perantara jual beli rumah.
Dia butuh uang 10 juta.
Istri sama anak si Komar.
Tanggung jawab kita juga.
Jangan ikut kebagian susah.
Gimana pun caranya, uang yang dibawa kabur itu harus balik.
Dia perempuan umur 14 tahun.
Yang sudah mulai.
Dan lagi belajar bohong.
Sejak ibu nggak ada, bapak nggak pernah pergi ke mana mana.
Tapi saya masih kerja.
Sekali-kali ingat Teteh Kinanti.
Sejak Teh Kinanti kerja di Jakarta.
Kerja saya cuma ngelapin mobil yang gak kotor.
Terus manasin mesinnya.
Habis itu saya duduk di sini.
Cuma duduk gak kerja apa.
Besok kamu ke pasar?
Saya mau ketemu.
Kamu kenapa jadi gini?
Jawab dulu pertanyaan Imas kemarin.
Soal kerjaan kamu.
Kan sudah saya jawab.
Jawabannya nggak jelas.
Itu sudah jelas.
Ratna itu namanya bukan Ratna.
Mike masih belum bisa dihubungi.
Mike nggak bisa dihubungi sejak saya kasih uang pinjaman buat bayar kos.
Total 1,5 juta.
saya bantu resti buat bayar rumah sakit saudaranya dua juta
Buat biaya rumah sakit saudaranya 2 juta.
Saya sempat curiga.
Mike sama Resti orangnya itu-itu juga.
Jangan-jangan dia juga EPA.
Yang ngajak Ubed ke Malaysia.
Ubed harus bayar 5 juta ke dia.
Katanya buat ke penyalur tenaga kerja.
Ubed sempat ngasih 1 juta.
Dia ngakunya kerja di perusahaan pemasaran perumahan.

Waktu itu dia ngaku ada side job jadi perantara jual beli rumah.
Dia butuh uang 10 juta buat keperluan ini itu.
Dia pinjam sama saya.
Ngakunya mau ganti dua kali lipat.
itu uang buat keperluan saya
Itu uang buat keperluan saya.
Keperluan bayar kosan.
Keperluan yang lainnya.
Uangnya nggak kembali.
Jangan.
Orangnya aja gak tau ke mana.
Saudara atau temen dia selain yang satu kos, ada yang kamu kenal?
Jangan-jangan perkiraan kita benar.
Itu artinya kita kena tipu.
Ya enggak lah.
Kok kamu tahu aku di sini?
Nunggu temennya waktu itu ya?
Temen yang mana?
Laki-laki yang waktu itu ketemu sama kamu di sini.
Kok kamu tahu aku pernah ketemu teman di sini?
Kebetulan aja tahu.
Kebetulan atau sengaja nyari tahu?
Terus kamu juga tahu kalau habis ketemu aku dia dipukulin orang.
Orang itu nyuruh dia supaya nggak deketin aku.
Kamu pasti tahu, ya kan?
Siapa yang mukulin dia?
Kenapa? Dia salah apa?
Kamu tahu kalau dia itu copet?
Kamu tahu dari mana kalau dia copet?
Dari temen aku.
Terus masalahnya apa?
Aku gak mau kamu deket sama dia.
Jadi kamu yang ngelarang dia deketin aku?
Kita sudah susah.
Tapi gampang aja hasil melayang kena.
aku percaya dua k lo juga
Saya harus nyopet.
Lebih dari 10 dompet.
Saya nggak tahu ngumpulin yang 1,5 dari berapa dompet.
Harus kita cari perempuan itu.
Aku tahu siapa yang nyuruh mukulin Ubed.
Orang baru aku kenal.
Dia ada hubungannya sama Kang Mus.
Urusannya nggak usah diperpanjang.
Tapi aku gak terima.
Anggap aja si Ubed lagi sial.
Ubed juga pasti nggak mau masalah ini diperpanjang.
Kalian sama aja seperti orang yang nyuruh mukulin Ubed.
Saya apes melulu.
Lebih banyak mana sama beruntungnya?
Pasti beruntungnya jauh lebih banyak.
Cuma kamu suka nggak sadar.
Saya juga kadang suka nggak sadar.
Kalau saya lagi beruntung.
Beruntung masih bisa makan.
Beruntung masih bisa nafas.
Beruntung masih punya keluarga.
Beruntung masih punya teman.
Kalau kita lagi apes, lagi sial.
Mungkin itu ujian buat kita.
Untuk menguji seberapa sabar dan kuatnya kita.
Terus saya harus gimana?
Kalau itu ujian, kita harus sabar.
Tapi kalau itu balasan atas kejahatan kita.
Ya kita harus terima.
Tapi bukan cuma terima.
Kalau ngasih nasihat mah hebat.
Tapi kalau jalannya mah masih ngaco juga.
Gak beda lah sama kamu.
Punten ini mah.
Saya namu udah setengah jam lebih.
Tapi belum dikasih minum.
Keasikan ngobrol jadi aja.
Eh, kamu mau apa, Bed?
Mau teh apa kopi?
Kalau ada mah sirup.
Apalagi, Wi? Aku udah tahu.
rupanya pingsan sekolah
Ngedeketin aku. Dia orang.
Yang baru aku kenal. Kamu nggak
Udah, Wi, nggak usah dibahas.
Dekat sama kamu. Gitu? Iya. Aku mau ketemu kamu sekarang.
Di tempat biasa kita jajan bakso cuangki.
Fadli, gak usah bikin minum.
Ada urusan penting.
Saya harus pergi sekarang.